Suara anak kecil ya? Iya. Anak nenek ini.
Itu ada. Astagfirullahaladzim. Mulutnya pakai keluar asap.
Aida, kamu telepon ambulans sekarang.
Kita bawa Abi ke rumah sakit.
Kak Jani, aku aja dah.
Pak Kiai bisa bicara.
Ini semua karena pertolongan Allah.
Iya, Pak Kiai.
Oke, sabar ya.
Apakah makin membaik?
Sekarang Pak Kiai bisa bicara.
Kali ini kita harus berhasil. Iya ya.
Oh, syukur deh kalau gitu.
Kalian baru datang.
Kita ke sini khawatir sama Pak Kiai.
Semoga Pak Kiai.
Perencanaan.
Baru mantap pas.
Maksudnya pas gitu.
Karena ini kan sudah peot.
Sudah kisut.
Udah turun tuh kulitnya.
kau selesai vega huh
Main tutup aja.
staat hanya grand safer si padairees
Kebelet.
jadi apa yang allergis misalnya
Si.
Aduh.
Pakai mata sama pakai kaki, tau nggak? Ih. Nenek-nenek.

Itu dia, makanya sih pakai nyamar juga jadi nenek.
Maaf ya nenek, emang teman saya nih. Makasih ya, Cu. Nenek lemes. Udah 3 hari nggak makan.
3 hari. Wadidaw, wadidaw. Nek, nenek kok hebat banget sih, Nek. Itu mana namanya? Sungguh luar biasa.
Kasih tahu dong nih rahasianya apa? Maaf.
Bocah ini benar-benar membuat waktuku habis.
Matanya merah. Ah, mungkin efek samping karena belum makan 3 hari.
Bener-bener. Berarti kalau belum makan seminggu matanya warna-warni.

Bukannya nenek itu bilang.
Udah 3 hari belum makan.
Kok sekarang dari pagi sih? Wah.
Nggak continuity neneknya.
Kasian tau, dia nggak makan sampai pagi.
Orang jahat emang.
Aduh, kenapa jadi pingsan di sini?
Ikutin kita ke dapur.
Apa tuh? Kayaknya nenek itu mencurigakan banget.
Ya nggak sih? Kayaknya ada yang aneh.
Bener banget abang kata. Yaudah.
Oh iya bener. Yuk.
Terima kasih anak-anak.
Nenek kok bisa nggak makan dari pagi?
Emangnya anak-anak nenek di mana?
Sama anak nenek sendiri.
Diusir sama anak sendiri.
Dasar anak durhaka.
Kutuk aja nih jadi batu.
Heran, kurang kerjaan apa?
Nah, kan nangis, nangis tuh, tuh kan.
Diomelin.
Yang kencang, yang kencang.
Malah itu Upik beneran artis.
Dari mana tuh suara?
Suara dari mana tuh?
Kayak suara kecil ya?
Kayak ada suara anak kecil ya?
Jangan-jangan itu ada anak yang nyariin nih, Mbok.
Kita cari yuk.
Kalian cari ya.
Aku di sini aja sendiri.
Sendalku di sini.
Tunggu ya, Nek ya.
Sok gak.
Bukan nenek-nenek.
Paling juga mau ke kamar.
Anjingnya nggak ada.
Pergi nggak ngajak-ngajak.
Ayo aja yuk.
Nenek jadi ingat sama cucu nenek.
Cucu nenek pengen bener hadiah gelang.
Tapi nenek gak sanggup beliin dia.
Ini akan jadi kesempatanku untuk merebut gelangnya Sultan.
Gelangnya bagus ya.
Enggak kok, ini gelangnya biasa aja.
Nenek lihat ya.
Ternyata kalian ya?
Nenek Peot ini mendapatkan gelangnya Sultan juga.
Kabur, kabur.
Ngeselin banget.